Udah ketemu sama si Ipan?
Tadi sih udah. Saya tuh nemuin Ipang karena saya butuh kalungnya.
Terus kata Ipang kalungnya udah bukan di dia lagi, tapi ada di bapak berdua.
Pasti harga kalung itu beneran mahal. Kalau enggak, ngapain dia sampai nyariin kalung sampai segininya?
Rugi bandar kalau dikebalikin.
Saya benar-benar butuh kalung itu, Pak. Tolong kembaliin ya.
Anaknya no. Nyampe kan di 10.000.
Oh, yaudah, Bang. Makasih ya, Pak.
Permisi. Dek. Iya, Kak.
Apa bener kamu namanya Ipang?
Kakak mau nanya, katanya kamu nemuin kalung yang ada liontin hatinya ya?
Sekarang kalungnya ada di mana?
Kalungnya udah nggak ada, soalnya barusan dibeli sama Cang Jamal.
Cang Jamalnya sekarang di mana?
Kang Jamal barusan pergi sama Mas Kusno.
Jangan-jangan dua orang tadi orangnya.
Oh, yaudah. Makasih ya.

Gue gak ada waktu untuk ngobrol sama lo. Gue buru-buru.
Iya bener, Dek.
Itu dia si Ipang.
Dek, kamu yang namanya Ipang kan ya?
Kemarin kakak lihat kamu pakai kalung liontin hati kakak yang hilang.
Sekarang kalungnya ada di mana ya?
Maaf Kak, kalungnya udah nggak ada lagi.
Soalnya barusan dibeli 10.000.
Hah? Sama siapa?
Padahal Ipang belum sebut nama Encang Jamal.

Gimana? Bagus juga freestyle lo. Berarti gue ada resmi dong masuk geng serigala.
Gak segampang itu lu bisa masuk di geng serigala.
Ada satu syarat lagi yang harus lo lewatin.
Lo harus fight dengan tiga geng serigala sekaligus.
Karena di geng serigala, lo harus siap fight kapan pun, di mana pun.
Tuntun ya motor. Ngirit bensin toh, Mas.
Macem-macem wae ngirit. Emang lu.
Tadi sih udah.
Terus kata Ipang kalungnya udah bukan di dia lagi.
Tapi ada di bapak berdua.
Pasti harga kalung itu kebenaran mahal.
Kalau enggak, ngapain dia sampai nyariin kalung sampai segininya?
Rugi bandar kalau dikebalikin.
saya bener bener bangga
Butuh kalung itu, Pak.
Tolong kembaliin ya.
Udah jalan, Bang.
Bentar, Pak, bentar.
Kalau misalnya bapak mau balikin kalung itu.
Saya beli kalungnya.
Bapak mau berapa?
Atau 500 ribu?
Saya beli walaupun sejuta.
Kalungnya tapi ada kan?
Ternyata saya belum ambil cash di ATM.
Gue tadi. Orang tadi itu yang megang kalung lu. Aduh, bisa gak sih lo gak usah kebanyakan bohong? Eh, lu apa-apa sih? Ih. Wah, udah tau lo modus kan? Lu bener-bener harus ke psikiater ya. Ini namanya dipukul nih gue tangkis.
Dong. Terus aja bohong, terus, terus, terus. Mana cepetan balikin kalung gue. Kalungnya bukan di gua. Aduh, gue.
Udah tahu, tadi gue udah tahu dari Ipang. Kalungnya ada di lo, udah lo beli, bener kan? Lu salah paham. Enggak.
Kok pada berantem sih? Tanya langsung sama orangnya.
Pang, bener kan kakak yang tadi kan yang beli kalung kakak? Yang beli mancang Jamal.
Bukan kakak yang itu tuh. Encang Jamal. Oh astaga, orang yang tadi. Eh, tunggu.